Kementerian Keuangan akan menerbitkan tiga jenis surat utang negara retail pada semester 2 tahun ini.
Jenis surat utang retail tersebut terdiri dari SBR seri 004 dan ORI 015 serta sukuk tabungan.
Saving Bond Retail SBR seri 004, Obligasi Retail Indonesia ORI seri 015, dan sukuk tabungan tidak akan diterbitkan secara bersamaan.
Kemenkeu menyatakan SBR 004 akan diterbitkan lebih dulu pada kuartal 3, kemudian menyusul ORI.
Sementara sukuk tabungan diterbitkan pada kuartal 4
Target indikatif bagi SBR 004 akan dua kali lipat lebih banyak dibanding realisasi penerbitan SBR Untuk itu dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim terbuka untuk umum. Bapak Ibu.
Sebelumnya, SBR 003 berhasil meraup keuntungan 1,9 triliun rupiah atau hampir dua kali lipat dari pagu indikatifnya sebesar 1 triliun rupiah. Pemerintah
Menargetkan bisa meraup sekitar 3,8 triliun rupiah melalui penjualan SBR 0.
Selain SBR 003 di awal tahun ini, pemerintah juga telah melepas SBN retail dalam bentuk sukuk retail seri SR 010 yang meraup 8,43 triliun rupiah.